Iya, Pak, siap.
Ya udah kalau gitu, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau aku tanya Mas Al pasti nggak dibolehin pergi.
Apalagi kan besok udah mulai ngajar.
Saya mau tanya soal Elsa.
Tadi saya nyudutin Ricky.
Saya minta bukti lain selain foto.
Kalau memang dia yang ngambilin Elsa.
Mama lagi keluar, kamu kenapa?
Sakit ini perutnya lagi.
Bentar, bentar. Aku ambil minyaknya dulu ya sebentar ya.
Aduh, Ma, cepetan, sakit banget.
aku pernah liat sih mas
Ricky pernah punya hubungan sedekat itu sama Elsa.
Tapi kenapa aku sekarang masih bertanya-tanya ya?
Kenapa lipstick itu bisa ada di rumah Roy?
Dan aku yakin pasti ada hubungannya Elsa sama Roy.
Dan malamnya juga mereka ke Kabanan.

Kamu saya simpan gak lipsticknya?
Masih.
Ya udah, besok biar saya selidiki.
Ya udah aku ikut ya.
Masa aku di rumah aja.
Istirahat, kamu fokus sama kandungan kamu.
Gi, gue udah ngantuk.
Mbak Mirna tidur dulu aja ya.
Soalnya Kiki masih mau belajar, Mbak.
Kan Mbak Mirna tahu.
Kiki punya waktu cuma malam tok.
Serah lo dah ya.
Belajar yang rajin.
Ya, makasih ya.
Kiki seneng banget.
Makin banyak soal yang bisa Kiki kerjain.
Ternyata nggak sesulit yang Kiki pikir.
Semoga Kiki bisa lulus kali ini ya Allah.
Lihat, lihat ke atas.
Masih gatel nggak?
Eh, udah enggak iya.
Petirnya kok gede banget sih?
Ya gak apa-apa lah.
gak mau disini sayang
gak mau disini ya
Udah di sini ya.
Iya.
Ada orang di sini.
Aku tidur di kamar mama sama papa ya.
Iya deh, boleh ya. Tapi kamu jangan takut ya.
Go sana tidur. Pakai sendalnya dulu.
Kencang banget ya.
Ih, kok kayak gitu sih?
Kasih apa-apa kayak petirnya.
Ih, yang geter.
Kali aja itu langsung masuk kotak tuh gara-gara petir.
Udah jalan lagi sana ah, mau tidur.
Mencelat lagi pensilku, hilang nandi ini.
Enak ya tidur ya.
Boleh nggak tidur sama mama sama papa?
Soalnya aku takut.
Mama juga takut petir, temenin.

Punya Usep deh.
Ini angin ganas amat, segala payung hilang pakai dibawa-bawa.
Aduh, mana dingin banget lagi.
Jalan-jalan ke Wonogiri.
Malam-malam hujan badai begini.
Membuat Uya jadi ngeri.
Mendingan Uya tidur di dalam aja dah.
Ogah banget di pos, takut kebawa angin.
Mama penasaran deh.
Kira-kira adik kamu itu.
Perempuan atau laki-laki?
Kau pengennya apa?
Mau punya adik apa?
Berdoa ya, insya Allah ya.
Mau jalan-jalan?
Kamu kenapa?
Sampai ngigo kamu. Iya, Mas.
Ini gak penting sih, Mas.
Gak usah dibahas ya.
Aneh banget sama mimpinya.
Aduh, aku malas sebenarnya, Mas, ceritainnya.
Tapi tolong kamu jangan ketawa ya.
Aku mimpi kalau.
Padahal jelas-jelas Rena kan anak.
Anak aku sama kamu kan?
Gak jelas sih, Mas, mimpinya makanya.
Gak tahu kenapa harus mimpi kayak gitu.
Tidur lagi ya.
Itu cuma mimpi kok, ya.
Kamu gak marah kan?
Muka kamu kayak gitu.
Mau kasih kan kayak begini.
Udah, tidur, tidur, tidur. Tidur.
Kamu kenapa gak tidur?
Saya jagain kakinya Rena dari perut kamu.
Segitunya kamu, Mas.
Sampai takut aku kenapa-napa.
Tidur sana. Ya, udah malem.
Kamu kenapa sih kayak gini terus sama aku?
Ganti nama Gi, jangan Aldebaran.
Bisa-bisanya kamu mimpi seperti itu, Nin.
Kamu memang punya firasat akan hal itu.
Perasaan gue kok gak enak ya.
Terjadi sesuatu.
Cuman perasaan gue aja.
Aja sih.
tidur lagi ya
tidur lagi ya
perasaan gue kok enak ya lihat hujan seperti ini
akan terjadi sesuatu
cuman perasaan gue aja sih
Apa pun yang lo sembunyikan.
Walaupun Mbak cuma diam.
Tapi Mbak gak akan lupain kok.
Mbak akan cari tahu tentang kamu dan Ricky.
Lo mau cari tahu soal apa lagi sih, Mbak?
Ya cari tahu semua kebohongan kamu lah.
Apa yang udah kamu lakuin sama Mbak sama semuanya?
Kapan semua ini selesai?
Gue udah gak tahan hidup kayak gini.
Siapa sih malam-malam gini chat gue?
Ngapain lagi dia chat gue?
Gue tunggu besok ya.
Siang, jam 1.
Jangan sampai lo gak datang.
Gimana caranya gue ngehindar dari Ricky?
Dia udah tahu semua rahasia gue.
Gue semakin sulit buat lepas dari Ricky.

gak ada apa apa gue mau ke rumah
Kita lihat besok.
Apa si cantik berani datang nemuin gue?
Gara-gara hujan deras semalam.
Area sini jadi kebanjiran gini ya, Pak?
Memang area ini sudah langganan.
Tergenang oleh air.
Beda sama area sebelah sana, Pak.
Soalnya lebih tinggi.
Ya, tapi kalau.
Seperti ini kejadiannya.
Harus dilakukan perbaikan, Pak.
Dipindahkan makamnya ke tempat yang lebih tinggi.
Agar tidak terkena banjir.
Ya betul, Pak.
Memang sebaiknya begitu sih.
Ya udah kalau gitu.
Saya coba hubungi satu persatu.
Pihak keluarganya ya, Pak ya?
Makasih, Kiki.
Kiki tinggal ke dapur dulu ya, Bu. Ya.
Mungkin masih mandi kali ya.
Bisa bicara dengan Ibu Andin?
Bicara dengan saya saja.
Ini dengan siapa ya?
Oh, baik, Pak.
Saya dari TPU Teratai Indah, Pak.
Ada apa, Pak?
Jadi gini, Pak.
Saya ingin mengabari Bu Andin.
Kalau makam atas nama Nindi Kirani.
Mengalami kerusakan akibat hujan badai, Pak.
Jadi saran kami.
Makam itu segera dirapikan atau dipindahkan.
Supaya tidak terjadi lagi seperti itu, Pak.
Nggak mungkin dipindahin.
Andin pasti akan langsung tahu kalau makam itu kosong.
Yang ada Andin malah akan semakin stres.
Dan semuanya malah berantakan.
Bisa coba dirapikan dulu.
Dibenarkan dulu makamnya.
Untuk masalah pemindahan makamnya.
Ya, baik, Pak.
Oke, terima kasih banyak.
Ini sebentar lagi saya mau menuju ke sana.
Pengen saya lihat dulu makamnya kayak gimana.
Istri Bapak ikut juga?
oh enggak enggak enggak
Istri saya sedang hamil muda soalnya.
Butuh istirahat lebih banyak.
Setengah jam lagi saya sampai, Pak.
Oke, baik, Pak.
Saya tunggu kedatangannya ya, Pak ya.
Terima kasih, Pak.
Andin gak perlu tahu soal ini.
Nanti kalau dia tahu pasti cemas.
Pagi, Nak. Pagi, Papa. Pagi.
bantu main berjaya
langsung berangkat ya
Besok ngajar soalnya.
Jangan ngelakuin hal yang aneh.
Papa berangkat ya.
sekolah yang pintar ya
Ke Ragunan naik perahu.
Akibat kehujanan.
Uya jadi flu.
Selalu awasin Andin.
Jangan sampai kejadian kayak tukang ojek kemarin.
Siap, Pak Bos.
Satu lagi ya.
Kalau Andin mau pergi ke mana mana.
Awasin terus dia. Baik, Pak Bos, baik. Makasih. Gerbang. Siap. Mama tahu kok kamu diajak.
Jalan malam ini sama Angga. Kalau cuma sekedar jalan, it's okay, nggak apa-apa. Mama nggak ngelarang. Tapi tidak.
Aku gak boleh terus-terusan sedih kayak gini.
Aku bisa jelasin semuanya ke mama.
Olahraga aja deh biar semangat.
Ini kan salah satu menu kesukaan kalian berdua.
Kamu udah bikin appointment sama dokter kandungannya?
Udah tadi aku telepon pak.
Tapi jadwalnya kan masih.
2 minggu lagi.
Kalau dokter senior memang seperti itu, mah.
Mudah-mudahan hasilnya bagus ya.
Papa tuh udah gak sabaran banget.
Pengen nimang cucu.
Mama juga, bukan cuma papa loh.
Lo tenang aja ya.
Malam ini menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup lo.
Belum bisa kasih jawaban.
Gue lagi olahraga aja bisa mikirin Michi.
Pasti gue salah lihat nih.
Lo jangan samperin dia enggak.
Jangan samperin dia.
Dia udah nolak lu enggak?
Lu harus tahu diri.
Lo cukup ditolak 2 kali.
Jangan sampai ketiga kali.
Gue gak boleh.
Nyamperin.
gue gak boleh nyamperin
Aduh.
Lo bukannya sekretaris Al ya?
Pak Angga kan temennya Pak Al?
Iya sih, tapi bentar lagi mau pulang.
Yaudah kalau begitu gue antar aja gimana?
Mobil gue gak jauh di situ.
Oh, nggak usah, Pak.
Nanti saya minta tolong dijemput sama pacar saya aja.
Belum datang juga kan?
Menunggu sebuah ketidakpastian.
Udah gue antar aja sekarang.
Aldebaran ya? Ya udah deh. Rupanya enggak sama perempuan itu.
Cuma disuruh tidur.
Lama-lama aku bisa stres deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumben pagi-pagi nelfon aku, ada apa?
Ada mual-mual nggak?
Nggak begitu sih, Pak.
Papa mau kasih tahu.
Papa ada rencana mau ziarah ke makamnya Nindi.
Kan pas Ramadan kemarin.
Papa gak sempat ziarah ke makamnya Nindi.
Kamu mau temenin papa gak?
Boleh banget lah, Pa.
Aku juga udah lama banget kan gak ke makamnya Nindi.
Lagi pula aku juga bosan, Pak, di rumah.
Aku masih cuma disuruh duduk-duduk doang.
Itu biar.
Kamu jalanin aja dengan ikhlas.
Yaudah, aku tanya dulu kali ya.
Aku boleh keluar apa enggak?
Ya udah, nanti kamu kabarin papa aja.
Kalau emang oke ya.
Dan kamu pastikan ke Al.
Kalau nanti papa akan pastikan.
Kamu kembali dengan selamat.
Iya, Pak, siap.
Ya udah kalau gitu.
Kalau aku tanya Mas Al pasti nggak dibolehin pergi.
Apalagi kan besok udah mulai ngajar.
Aku mau ke sekolah.
Yang pintar ya sekolahnya.
Aku mau keluar sebentar ya.
Kalau aku mau izin sama Mas Al.
Dan mama tolong jangan kasih tau mas Al ya.
Sebentar doang kok.
Aku nggak sendirian.
Oh gitu ya.
Ya udah kalau gitu.
Pakai yang nyaman.
Salam buat papa kamu.
Alhamdulillah Andin bisa.
Apa yang dia lakukan sekarang?
Setelah aku putuskan untuk tidak membantu dia lagi.
Aku mohon padamu.
Agar Elsa kali ini tidak melakukan perbuatan nekat.
Demi menutupi kebohongannya lagi.
Kamu kenapa sih selalu bikin kaget loh?
Kalau datang manggil.
Jangan kebanyakan bengong.
Papa mau ngasih tau kamu.
Pergi dulu sebentar.
Papa mau ziarah ke makamnya Nindi.
Ini papa mau jemput Andin dulu.
Baru bareng bareng ke sana.
Mama mau ikut nggak?
Gak usah deh, Mama di rumah aja.
Ya udah kalau gitu Papa berangkat ya.
Papa nggak tahu kenapa mama.
Nutup nutupin masalah mama sama Elsa.
Tapi apa pun masalah itu.
Bisa segera kamu selesaikan ya.
Gak baik begini terus.
Selesaiin ya sayang ya.
Papa berangkat ya.
Maafin mama.
Semua kebohongan Elsa selama ini.
Aku takut papa gak kuat.
Dan drop kalau tahu semuanya.
Ini bener kan jalannya?
Iya Pak, bener kok.
Di depan ada pelangnya.
Kira-kira tadi Michi ngeliat gue pergi sama Feli nggak ya?
Pasti dia lihat.
Tapi ya udahlah, gak apa-apa.
Lagian Michi juga kan gak pernah peduli sama gua.
Pak Angga, kok kita malah belok sih?
Harusnya tadi kita lurus aja loh.
Lurus ya tadi ya?
Nggak merhatiin jalan tadi.
Yaudah kalau begitu kita cari putar balik di depan aja.
Makasih ya, Pak. Gila.
Kenapa gue harus belok ke kanan?
Ini kan ke arah rumahnya Michi.
Ya Allah, susah banget sih.
Benar-benar susah buat move on dari Michi.
Pagi, ada yang bisa saya bantu?
Gue mau nanya sesuatu.
Lihat muka gue baik-baik.
Apa pernah ada orang yang nanya-nanya soal gue di sini?
Apa ada orang yang nyari gue?
Nggak ada kok, Pak. Yakin?
Ya, betul, Pak.
Tidak ada yang menanyakan soal Bapak.
Jadi siapa ya?
Aldebaran tau gue dari mana?
Siapa yang tahu gue ada di sini ya?
Kok goyang sih?
Saya ngerasa gak ada gempa, Tante.
Mas, ada gempa, Mas.
Tangan saya aja sampai gemeteran begini, Mas.
Aduh, aduh, kakiku. Au.
Apa tante
Jangan-jangan dia yang mata-matain gue selama ini.
gue harus tanya langsung ke orang
Aku masuk kelas dulu ya. Iya sayang, kamu have fun ya di dalam kelas ya sama Miss sama.
Teman-teman kamu, oke? Iya, Oma. Terus aku masuk kelas dulu ya. Iya, gemoy. Belajar yang pinter ya. Iya. Oke. Bye, Oma. Bye. Bye. Bye.
Maafin aku belum bisa cerita sekarang. Nanti aku kabarin tante lagi ya.
Bu, kita tunggu Rena.
Gimana ya kabarnya? Aku telepon dia aja deh. Sekalian tanya Indira apa sudah balik dari Malang.
Aku mau berangkat kerja ya.
Tapi cuma sebentar aja, gak lama kok.
Aku perlu cas.
Kamu kenapa sih?
Muka kamu pucat banget, kamu sakit?
Nino nggak boleh tahu kalau gue habis mual-mual dan muntah tadi.
Ini kali makeupnya aja sayang, aku nggak apa-apa kok. Pucet.
Yaudah, nanti jam 12 kita makan siang bareng ya.
Iya, aku udah pesan tempat di Fontaine Park Hotel jam 12. Di mana? Fontaine Park Hotel. Kenapa? Kan gak jauh.
Naik taksi. Ini gila. Ini bener-bener gila. Kalau Nino sampai tahu gue janjian sama Ricky buat ketemuan di hotel.
Yang sama, abis hidup gue.
Aku jemput atau kamu mau naik taksi?
Kamu tumben banget sih, sayang.
Gak biasanya loh kamu kayak gini.
Tapi makasih ya.
Aku seneng banget.
Nanti aku naik taksi aja ya.
Yaudah kalau gitu aku berangkat sekarang ya.
Ricky pasti marah kalau gue minta ubah jadwalnya.
Dia pasti bakal.
sampai jumpa lagi